Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Menyambut usia baru Jakarta yang ke-400.
Banyak kegiatan yang terpaksa tidak dapat dilakukan.
Untuk merayakan ulang tahun ibu kota.
Namun sebagai warga Jakarta,
Anda bisa merayakan momen ini melalui beragam gelaran virtual.
Yang bisa dinikmati di rumah.
Lengang menjadi gambaran jalanan ibu kota Jakarta.
Selama masa PSBB.
Tak lagi ada kemacetan, perkantoran yang tutup,
Hingga usaha yang akhirnya gulung tikar.
Memasuki usia ke-493 tahun.
Jakarta pun harus beristirahat sejenak.
Dari hiruk pikuk keramaian.
Wajah baru Jakarta.
Bukan saja soal fisik.
Wajah baru Jakarta adalah soal mindset.
Kalau tahun lalu temanya Wajah Baru Jakarta.
Tapi sepertinya kalau tahun ini juga banyak yang baru nih.
Di ulang tahun Jakarta.
Dulu sih ada pawai, ondel-ondel.
Dan bisa nikmatin kembang api rame-rame.
Kalau tahun ini kayak gimana ya?
Banyak kegiatan yang tidak bisa dilakukan secara langsung.
Pada perhelatan perayaan ulang tahun Jakarta tahun ini.
Salah satunya seperti berkunjung ke Pekan Raya Jakarta.
PRJ ini sudah jadi acara tahunan Jakarta.
Yang menyuguhkan pameran dengan beragam barang menarik.
Dan murah untuk warga Jakarta.
Tapi karena pandemi,
Juga jadi kali pertama PRJ tidak diselenggarakan.
Untuk memeriahkan ulang tahun ibu kota.
Jakarta Fair kan sebetulnya sedang lagi berlangsung nih.
Sampai akhir Juni.
Tapi terpaksa ya kita tunda karena situasi COVID ini.
Dan kelihatannya akan kita tunda sampai.

Tahun kita harapkan.
Di bulan Desember atau di bulan Januari.
Kita bisa menjalankan Jakarta Fair.
Di mana sampai bulan tersebut kita harapkan situasi sudah sangat-sangat baik.
Kalau tahun lalu kita bisa ngeliat pawai budaya di jalanan,
Tahun ini kita coba jalan-jalan di Jakarta secara virtual.
Datang wisatawan virtual.
Perjalanan virtual ini akan memperlihatkan beragam destinasi wisata Jakarta. Ini dalam rangka
Dengan menggunakan fitur Google Maps.
Yang menampilkan bentuk bangunan dan jalanan secara nyata.
Anda bisa berkunjung ke tempat-tempat ikonik di Jakarta.
Seperti Kota Tua hingga ke Monumen Nasional.
Tak hanya berwisata, Anda juga dapat merayakan momen ulang tahun Jakarta.
Dengan menonton konser virtual.
Para seniman Betawi siap menghibur Anda yang ingin menikmati seni.
Sambil bersantai di rumah.
Meski dirayakan secara virtual, warga Jakarta masih bisa menikmati.
Beragam sajian hiburan menarik untuk menyambut usia baru Kota Jakarta.
Semoga di ulang tahun Jakarta yang ke-493 ini,
Jakarta bisa kembali bangkit setelah pandemi.
Transportasinya lebih baik lagi itu.
Dan lebih mudah lagi supaya nggak macet.
Semoga nggak banjir lagi.
Kalau bisa sih PRJ dibuka ya.
Masyarakat menaati protokol kesehatan.
Covid segera hilang dan para pedagang bisa berjualan lagi.
Yang saya kangenin sih ya makan kerak telur.
Yang aku kangen sih kayak jalan-jalan gitu ke Monas.
Vinanda Rahma, Robi Bahtiar, Jakarta.
Selamat ulang tahun Jakarta. Selamat ulang tahun Jakarta.